Kalau ada masalah sama gue, kenapa harus ngelibatin Raya?
Lo gak usah sok baik deh. Gue tahu siapa lo sebenarnya.
Lo tuh cuma cewek keganjenan yang suka ngerebut cowok orang.
Eh, lo kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Gue gak pernah ngerebut pacar siapa pun.
Gue gak nuduh sembarangan kok, ada buktinya.
Nih, lihat aja sendiri.
Apa-apa, gue cuma lagi mikirin agenda untuk kita bakti sosial aja.
Gue tuh pengen nanti seminggu sekali kita touring.
Atau kita datengin wilayah yang lagi kena musibah, yang deket-deket sini aja.
Gue setuju tuh sama idenya si Boy.
Jadi kita juga bisa nyalurin.
Berkat buat orang-orang.
Di pikiran gue juga gitu, Ger.
Nah, mumpung kita semua lagi kumpul.
Gue tuh pengen bagi-bagi tugas.
Supaya semua anak warrior bisa terlibat.
Kalau soal itu biar gue yang ngurus.
Lu pegang seksi lokasi ya.
Lu survei lokasinya dari sekarang, ya.
Dan lu, Bo, lu pegang seksi logistik, oke?
Lu gue tugasin di seksi humas kalian keamanan.
Jadi kalau misalnya kita mau touring.
Lu di seksi transportasi.
Jadi gue mau sebelum kita berangkat.
Semua kondisi motor kita dalam keadaan sehat.
Dan satu lagi yang harus diingat.
Sebelum kita riding.
Kita harus safety riding.
Gua ada satu pertanyaan nih.
Kan dari tadi lu bagi-bagi kerjaan nih.
Yoi. Nah, lu sendiri seksi apaan?
Gue angkat telepon dulu ya.
Lo gak perlu tahu siapa gue Kribo.
Dan anak klub Warrior nggak ada yang tahu gue telepon.
Lo pasti salah satu anggota geng serigala kan?
Gak ada apa-apa.
Gue cuma mau kasih tahu bahwa adek lo, Mia, ada di geng serigala sekarang.
Biar kakak lo tahu lo ada di
Tolongin aku, Bang.
Eh, lo denger baik.
Baik.

Sampai Mia kenapa-napa gara-gara lo dan geng serigala.
Aku habisin kalian satu persatu.
Lo berani ngancam gue, Kribo?
Lo mau adik lo gue habisin sekarang?
Gue bakal turutin semua kemauan lu.
Asal lo lepasin adik gue.
Mau lu apa sekarang?
Gue cuma mau lo keluar dari klub Warrior dan gabung ke geng Serigala.
Lo boleh minta permintaan lain.
Asal jangan yang itu.
Ya itu sih terserah lu, Kribo.
Lo tinggal pilih aja.
Ikut si Boy, adek lu gak selamat.
Atau lo ikut geng serigala dan adik lo bakal pulang dengan selamat.
Licik kalian semua.
Sekarang gua tunggu lo di Jalan Green Garden Raya.
Boy dan Klub Warrior gak boleh tahu soal ini.
Gak?
Gue gak.
Eh, ini koridor kurang lebar sampai lo harus nabrak gue, iya?
Yang nabrak duluan sebenarnya siapa?
Gue gak mau ribut sama lo.
Lo pasti tahu kan Reva di mana?
Buruan kasih tau gue.
Ngapain lo nyari Reva?
Ya bukan urusan lo lah.
Kepo banget lo jadi orang.
Kasih tau gue Reva di mana.
Lo itu aneh ya.
Lo mau ribut atau gimana nih?
Lo bisa bahasa manusia gak sih?
Udah dibilang jangan nanya-nanya mulu kayak wartawan.
Kepo banget sih lo jadi orang.
Kenapa lo sinis banget sama Reva?
Jangan-jangan lo berdua yang udah ngerjain mobil Reva kemarin ya?
Lo yang ngerjain mobil Reva kan?
Udah gue bilang lo jangan banyak tanya.
Bisa diem gak sih jadi orang?
Oh, atau lo jubirnya Reva ya?
Dibayar berapa sama Reva? Hah?
Seharusnya pertanyaan itu buat lo.
Ngeselin banget sih lo jadi orang.
Lo berani nyari masalah sama gue?
Kenapa harus takut sama lo, hah?
Gue gak mau ribut sama lo ya.
Kenapa? Lo gak kenapa-napa kan, Lin?
Ngajar banget tuh orang.
Parah banget sih lo.
Sini, ikut gue sekarang.
Gak usah pegang gue.
Gue gak mau ribut sama lo ya.
Ya, semoga aja rencana kita berjalan dengan lancar lah.
Itu harapan gue, Yan.
Kenapa gue bisa ngandelin kalian berdua?
Awas tuh rambut ntar lurus.
Gue cabut duluan ya karena gue masih ada kelas nih.
Gue harus balik ke kampus.
Ingat, ada apa-apa nanti diinfoin ke gue.
Ya sama, gue juga masih ada kelas.
Sebagai penerus bangsa yang ganteng dan baik.
Gua harus menuntut ilmu dulu, ya.
Ganteng dari mana sih lo, ha?
Lo memang tidak bisa melihat ketampanan gua.
Lu tahu siapa yang bisa?
Bidadari dari langit.
Cabut, cabut, cabut.
Gua duluan ya semua.
Gue gak mungkin ngasih tau Boy sama semua klub Warrior soal ancaman itu.
Karena gue gak mau sampai Mia kenapa-napa.
Jalan satu-satunya, gue harus datang sendiri ke gudang itu.
Ih, lepasin.
Lu pada gak malu ya main keroyokan?
Eh, kalau lo dari awal dengerin gue,
Gue gak akan suruh temen-temen gue bawa lo ke sini.
Siapa lo harus gue dengerin?
Gila, nyolot banget nih anak sih.
Kenapa ngeselin banget sih jadi orang? Hah?
Lo yang siapa? Lo harusnya tahu diri, ngerti gak sih?
Ini ada apa sih?
Akhirnya lo dateng juga ya?
Terus kalau ada masalah sama gue, kenapa harus ngelibatin Raya?
Lo gak usah sok baik deh.
Gue tahu siapa lo sebenarnya.
Lo tuh cuma cewek keganjenan yang suka ngerebut cowok orang.

Gue gak pernah ngerebut pacar siapa pun.
Gue gak nuduh sembarangan kok, ada buktinya.
Nih, lihat aja sendiri.
Gue bisa jelasin kok kejadian itu.
Jadi lo gak bisa asal nuduh gue cewek ganjen dan ngerebut pacar orang.
Gue gak butuh penjelasan dari lo. Karena Tata lihat sendiri kalau lo nempel-nempel sama Boy pacar gue. Tapi gue gak usah sok cantik deh lo jadi orang.
Lo tau gak Boy itu siapa? Boy itu pacar gue dan.
Gue gak sudi kalau dia deket sama.
Sama cewek kayak Gak usah pegang-pegang.
karena total liat sendiri

gak usah sok cantik deh lo jadi orang

Kalau lo gak mau kena.
gak usah pegang pegang
gak usah pegang pegang
dia udah kena ksapbest